Indonesia masuk dalam daftar negara yang dibolehkan masuk ke Arab Saudi khususnya untuk pelaksanaan ibadah umroh.
Tak berselang lama, Arab Saudi mengonfirmasi satu kasus varian Omicron yang membuat pemerintah Arab Saudi menghentikan sementara izin masuk untuk 16 negara dari Afrika.
Lalu bagaimana kepastian bagi Indonesia? Apakah akses umroh tetap dibuka atau ada kebijakan baru terkait situasi tersebut?
Kita bahas lebih lanjut dalam segmen Newsroom Talk sore ini. Sudah terhubung dengan narasumber lewat sambungan Zoom.
Dari luar studio ada Endang Jumali, Konsul Haji dan Umroh KJRI.
Jeddah. Assalamualaikum, selamat sore Pak Endang.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, Mas Ferdi. Ya.
Terima kasih Pak Endang sudah menyempatkan waktu sore ini untuk mengkonfirmasi beberapa hal terkait juga dengan akses umroh ya yang sudah mulai dibuka beberapa waktu lalu.
Sudah senang begitu ya kita mendengar itu setelah hampir satu tahun ya ditutup.
Atau dikunci begitu, tapi kemudian sudah dibuka kembali, diizinkan.
Tapi mulai lagi harap-harap cemas Pak Endang karena ada konfirmasi kasus COVID-19 khususnya varian Omicron di sana.
Apakah kemudian akses ini masih dibuka? Apakah ada perubahan kebijakan?
Atau apa yang perlu kita ketahui soal ini, Pak?
Ya, terima kasih. Pertama yang ingin saya sampaikan bahwa memang.
Di Arab Saudi sudah terdeteksi satu kasus Omikron.
Terkait dengan masalah ini, Kementerian Kesehatan Arab Saudi sudah melakukan konferensi pers bahwa dihimbau kepada seluruh masyarakat di Arab Saudi untuk senantiasa meningkatkan kewaspadaan.
Dan juga tindakan preventif yang dilakukan oleh Kementerian Kesehatan Arab Saudi telah mensuspend 7 negara yang berasal dari wilayah Afrika Selatan.
Nah, terkait dengan masalah umroh.
Saat ini belum ada kebijakan terkait dengan adanya Omikron.
Artinya bahwa umroh masih ongoing proses.
Sampai saat ini jemaah umroh yang telah dibuka dari tanggal 14 Agustus 2021 berjumlah sekitar 100 ribuan lebih.
Kemudian juga jumlah negara yang sudah masuk sekitar 15 negara.
Nah, bagaimana dengan Indonesia?
Tentu tertanggal 20.
Di Arab Saudi sudah mencabut suspend untuk 6 negara.
Di antaranya adalah Indonesia.
Nah, dengan itu maka umroh setidaknya secara otomatis dibuka.
Jadi sampai saat ini kebijakan umroh belum ada perubahan.
Artinya kemudian dari 7 negara yang di-ban oleh Arab Saudi untuk melakukan perjalanan umroh ke sana.
Indonesia tidak termasuk ya Pak?
Kebijakan untuk dibuka akses bagi perjalanan ibadah umroh.
Bagi jemaah asal Indonesia masih sesuai dengan keputusan yang awal?
Ya, masih sesuai dengan keputusan awal.
Kementerian Haji dan Umroh Arab Saudi sudah melakukan satu pengumuman melalui edaran.
Tentang syarat dan mekanisme untuk mendapatkan visa umroh.
Di antaranya ada dua kategori.
Pertama, bagi mereka yang menggunakan vaksin yang diakui dan digunakan di Arab Saudi.
Itu tanpa harus melalui karantina.
Yang kedua, kategori kedua adalah bagi mereka yang menggunakan vaksin yang diakui oleh
Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO.
Semisal Sinovac dan Sinopharm.
Maka dilakukan karantina 3 hari.
Setelah 48 jam dilakukan kemudian negatif.
Baru bisa melaksanakan umroh.
Jadi dalam kaitan dengan umroh masih belum ada kebijakan hal yang baru terkait dengan adanya Omikron.
Sudah ada koordinasi begitu, Pak?
Mungkin ada perubahan perubahan teknis soal keberangkatan.
Atau terkait dengan karantina kesehatan.
Yang juga diberlakukan nanti untuk mengantisipasi.
Kondisi kondisi yang tidak diinginkan selama jemaah berada di sana?
Ya, tentu Kementerian Agama dalam hal ini Direktorat Penyelenggaraan Haji dan Umroh.
Telah melakukan koordinasi, diskusi dengan beberapa asosiasi ya.
Kemudian juga mendiskusikan bagaimana teknik pemberangkatan.
Yang tentu Kementerian Agama sudah memiliki satu mekanisme.
Ya, di mana nanti keberangkatan akan dipadukan atau disatukan satu pintu melalui Asrama Pondok Gede.
Kemudian juga hal ini sedang dibahas dan didiskusikan tentang mekanisme pemberangkatannya.
Di Arab Saudi sendiri tentu sudah melakukan updating ya terhadap.
Termasuk vaksin yang.
Maka platform Visa sekarang.
Per hari kemarin pertanggal 1.
Untuk pengajuan visa belum aktif.
Tapi saya meyakini 2 hari ke depan.
Kementerian Haji dan Umroh.
Aplikasi platform yang dilakukan.
Untuk aplikasi visa.
Oke, artinya juga akan.
Dibahas bagaimana teknis.
Yang akan diterapkan bagi calon.
Jamaah yang akan masuk begitu ya Pak.
Oleh otoritas Arab Saudi begitu?
Sedang dalam proses. Oke.
Situasi di Arab Saudi.
Sendiri saat ini seperti apa sih, Pak Endang?
Bisa digambarkan peningkatan.
Kasus atau bagaimana.
Situasi pandemi secara keseluruhan.
Di sana seperti apa?
Ya, pandemi di Arab Saudi.
Saya kira cukup terkendali.
Bahkan kasus harian di Arab Saudi.
Ini hanya di angka 20.
Juga angka kematian sangat rendah.
Dan situasi di Masjidil Haram.
Itu cukup rame, sangat luar biasa.
Apalagi di waktu subuh.
Jadi saya kira.
Karena satu hal ya.
Bahwa di Arab Saudi ini.
Vaksinasi sudah hampir.
Bahkan sekarang sudah mulai ke.
Sehingga masyarakat di Arab Saudi sudah.
Terus waspada dengan hal hal yang.
terjadi seperti yang sekarang ini.
Oke, untuk aturan screeningnya.
Ada yang berubah, Pak?
Untuk masuk ke sana?
Ya, aplikasi Tawakalna terus diupdate.
Kemudian juga Etamarna.
Aplikasi Tawakalna ini adalah
Salah satu aplikasi untuk
Mengetahui status per orang ya.
Jadi statusnya dia itu.
Vaccinated atau belum.
Kemudian juga status kesehatannya.
Dan itu terus dilakukan auditing.
Seperti juga aplikasi Etamarnya.
Aplikasi Eatamarna ini adalah salah satu aplikasi.
Untuk mendapatkan izin sholat di masjid.
Baik itu di Mekah ataupun di Madinah.
Itu terus mengalami perubahan.
Jadi saya kira digitalisasi di Arab Saudi.
Sangat luar biasa kemajuannya.
Dan mudah-mudahan kita nanti bisa.
Apa namanya, antara Arab Saudi dan.
Oke, untuk negara negara yang tadi di ban ini.
Statusnya bagaimana, Pak?
Atau memang tidak dibuka secara keseluruhan?
Atau memang hanya ada pertimbangan tertentu?
Ya, sampai saat ini kan ada sekitar
Negara yang di ban.
Yang terbaru itu adalah dari Afrika Selatan.
Jadi mereka memang tidak diizinkan untuk.
Masuk sementara ke Arab Saudi.
Apa pun itu aktivitas yang berlaku di sana nanti begitu ya.
Untuk khususnya untuk ibadah ya Pak.
Baik itu kunjungan bisnis ataupun kunjungan ibadah.
Itu belum bisa dilakukan.
Oke, kepastian itu yang ingin kita dengarkan, Pak Endang.
Agar kemudian yang tadi kita sampaikan di awal.
Harapan untuk bisa memulai kembali.
Aktivitas umroh, ibadah umroh.
Khususnya bagi rakyat Indonesia.
Warga Indonesia yang sempat tertunda ini.
Berarti dimulai di pertengahan Desember nanti.
Tanpa ada konfirmasi perubahan.
Lebih lanjut ya Pak.
Ya, mengenai jadwal teknis keberangkatan kan sedang dibahas ya.
Adapun pencabutan suspend kan sudah dimulai.
Tanggal 1 Desember itu sudah aktif.
Oke, berarti pembahasan untuk teknis keberangkatan ini yang harus kita tunggu.
Oke, termasuk juga aturan aturan.
Sedang didiskusikan dengan antara.
Kementerian Agama dengan.
Para asosiasi di Jakarta.
Oke, artinya kemudian.
Kalau dilihat dari situasi hari ini.
Diskusi ini tetap akan mengerucut pada.
Kebijakan untuk pemberangkatan umroh ini masih berlaku sesuai dengan keputusan.
Pada saat pencabutan atau pembukaan akses ini ya?
Oke, baik. Informasi ini yang perlu kita sampaikan ke masyarakat.
Agar kemudian tidak bingung lagi ya.
Tidak bertanya tanya lagi apakah kemudian dengan merebaknya kasus varian baru Omikron di Arab Saudi.
Yang memang baru ditemukan satu kasus konfirmasi.
Ini tidak membuat masyarakat kembali tertunda untuk melakukan ibadah umroh.
Di tahun 2021 ini, di bulan Desember ini.
Terima kasih Pak Endang sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newsroom sore ini.
assalamualaikum wr wb